ya.
kamu pasti salah orang ya

Kak.
Kamu siapa ya? Ah, Nesa? Nesa siapa?
Pasti salah orang ya. Karena saya nggak pernah ngerasa.
Berani-beraninya ya kamu peluk saya.
Jangan macem-macem kamu.
Saya udah bilang sama kamu, saya nggak kenal siapa kamu.
Pergi kamu dari sini.
Ini kan aku, Kak, adik kandung kamu, Naya.
Gak mungkin, Kak.
Apa yang terjadi sama kamu?
Sampai kamu lupa sama adik kandung kamu sendiri.
Kamu dengar ya?
Saya gak kenal siapa kamu.
Kamu ini salah orang.
Gak mungkin aku salah orang.
Aku yakin kamu kan Esa kakak kandung aku.
Dan aku Naya, adik kandung kamu.
Kita ini saudara kandung, Kak.
Lepasin tangan saya.
Saya udah bilang sama kamu ya.
Perse Gisel.
Saya juga bukan kakak kamu.
Lebih baik kamu pergi dari sini.
Atau saya panggil satpam untuk mengusir kamu.
Ada yang mau aku bicarain sama kakak dan itu hal yang sangat penting.
Hal yang sangat penting harus aku sampaikan ke kakak.
Itu kan suaranya Bunda.
Pergi kamu dari sini, pergi.
Naya. Dengerin. Enggak. Saya nggak akan dengar apa pun lagi dari kamu.
Aku mau bicara.
Kenapa Bu Gisel ngusir Naya kayak gitu?
Mau ngapain sih kamu?
Saya suruh kamu istirahat.
Ngapain kamu keluar?
Tapi tadi aku dengar suara.
Di sini nggak ada siapa-siapa selain saya.
Sekarang kamu balik lagi ke kamar kamu.
Aku gak mungkin salah.
Aku jelas, aku dengar Bunda tadi.
Apa Bunda di sini?
Kenapa malah bengong sih?
Masuk ke kamar kamu.
Tapi boleh aku ke sana nggak? Sebentar aja.
Saya nggak izinin kamu pergi ke mana-mana.
Saya minta sekarang kamu masuk ke kamar kamu.
Lagi ngapain ke sini, Pak?
Tadi saya nggak sengaja lihat kamu buru-buru keluar dari hotel, Nay.
Saya khawatir kamu kena masalah.
Kalau aku tanya apa Naya kenal sama istrinya Vero.
Nanti Naya mikir aku terlalu pengen tahu.
Tadi saya lihat perempuan itu mendorong kamu.
Kamu lagi ada masalah?
Saya nggak ada masalah apa-apa kok, Pak.
Maaf, saya harus segera kembali ke hotel.
Saya harus kembali kerja.
Gak mungkin kamu gak ada masalah.
Tadi urusan pribadi saya, bukan urusan Bapak.
Bu Ati, saya ke sini untuk menindaklanjuti rencana saya menyekolahkan anak-anak.
Alhamdulillah, anak-anak pasti suka, Ibu.
Ya Bu, ini saya bawa seragam sekolah anak-anak.
Nanti tolong dibagikan ya, Bu ya.
Masya Allah, Ibu.
Sekali lagi terima kasih banyak, Bu.
Saya panggil anak-anak dulu ya, Bu ya.
Sebentar, Bu Ajeng.
Anak-anak, anak-anak, ada Nenek Ajeng sini nak, cepetan. Nak.
Sayang, sini, sini, cepetan.
Ada seragam sekolah.
Nenek bawa
Seragam buat kalian sekolah.
Ingat ya pesan nenek.
Nanti kalau udah sekolah kalian harus semangat, harus rajin.
Nah, ini dia seragamnya nih.
Gak usah.
Ya, nggak boleh rebutan ya, Nak. Satu-satu dapet ya.
Bening ke mana ya? Kok nggak kelihatan? Cuma ada Aura. Biasanya kan di mana ada Aura pasti ada Bening.
Tante gak izinin kamu ke mana-mana ya.
Nanti kalau terjadi sesuatu sama kamu gimana?
Tasya kok di luar?
Aku nggak mungkin bilang ke Tante Meli kalau aku dengar suara Bunda.
Nggak apa-apa, Tante. Tadi aku cuma dengar suara ribut-ribut.
Oh, kamu denger juga ya?
Nyonya, tadi Meli juga dengar ada ribut-ribut, itu ada apa sih?
Tadi ada kurir salah alamat.
Kamu yakin tadi kamu nggak ngeliat?

Kalau ada apa-apa kamu wajib bilang sama Tante Meli ya.
Tante Meli mau lanjutin masak dulu, oke?
Istirahat lagi, oke?
Apa tadi cuma hayalan?
Aku kangen banget sama Bunda.
Ya, nggak boleh rebutan ya, Nak. Satu-satu dapet ya.
Ini nih, you find me?
Bening udah gak tinggal di sini lagi, Nak.
Tinggal di sini. Maksud kamu?
Bening udah tinggal sama orang tua angkatnya.
Bu Ajeng, anak-anak senang banget.
Dapat seragam barunya.
Terima kasih ya, Bu ya.
Sama-sama, Bu Ati.
Bu, saya mau tanya soal Bening.
Apa benar Bening sekarang tinggal di rumah calon orang tua asuhnya?
Kalau saya boleh tahu, siapa calon orang tua asuhnya, Bu?
Sebenarnya saya nggak boleh kasih tahu ibu.
Tapi karena Ibu Ajeng sudah deket sama Bening.
Saya kasih tahu ibu ya.
Yang mengadopsi Bening kerjanya di hotel Ibu Ajeng.
Mungkin Ibu Ajeng juga kenal sama dia.
Iya, saya tahu Vero.
Alhamdulillah kalau Bening sudah diadopsi sama keluarga Vero.
Pasti dia senang tinggal di sana.
Pasti Bening di sana seneng banget.
Kalau Naya nekat ke sini lagi, terus ketemu sama Mas Vero, bisa panjang urusannya.
Mas Vero pasti penasaran dan akan terus tanya soal Naya.
Aduh, gimana ini?
Aku harus bikin Naya pergi dari Jakarta.
Tapi gimana caranya ya bikin dia pergi?
fel ilham tuanku

Sampai jumpa lagi.

semoga berkhemah muka jepang